Penasihat hukum dan istri aktor sekaligus musikus Ardhito Pramono mendatangi Polres Metro Jakarta Barat Kamis pagi.
Kedatangan sang istri bersama pengacara untuk menemui Ardito yang sebelumnya ditangkap karena diduga terlibat kasus penyalahgunaan narkotika jenis ganja.
Didampingi kuasa hukum istri Ardhito Pramono, Jeneta Sanvadelia mendatangi Polres Metro Jakarta Barat pada Kamis pagi.
Kedatangan sang istri untuk menemui Ardito yang telah ditangkap Satuan Reserse Narkoba Polres Jakarta Barat pada Rabu dini hari kemarin.
Kuasa hukum ataupun istrinya Janeta Sanvadelia enggan memberi komentar tentang kedatangannya.
Sebelumnya, Ardhito Pramono ditangkap Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Barat di kediamannya di Duren Sawit, Jakarta Timur.
Saat melakukan penangkapan, polisi turut menemukan barang bukti berupa ganja.
Selain itu, hasil tes urin menunjukkan penembang.
Lagu The Sun ini positif THC atau tetrahidrokanabinol yang merupakan senyawa pada ganja.
Sementara usai ditahan 1 kali 24 jam dan diperiksa, akhirnya polisi menetapkan musisi sekaligus figur publik Ardhito Pramono sebagai tersangka kasus narkoba.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes E. Zulpan menyebut Ardito membeli ganja dari seseorang di media sosial.
Dan saat ini masih dalam pengembangan.
Itu adalah seorang public figure atas nama Ardhito Pramono atau AP.
Laki-laki usia 26 tahun, pekerjaannya adalah musisi dan juga pemain film.
Yang bersangkutan saat ini sudah ditetapkan sebagai tersangka ya terkait dengan kepemilikan narkotika jenis ganja.
Didapat oleh tersangka dengan cara membeli kepada seseorang ya.
Yang saat ini sudah kita ketahui dan masih dalam pengejaran.
Bahkan sudah ditetapkan sebagai DPO oleh Polres Metro Jakarta Barat.